Kecelakaan jatuhnya Lion Air JT610 turut menyeret perhatian terhadap bisnis maskapai berbiaya murah atau low cost carrier di Indonesia.
LCC tumbuh subur memikat dan memenuhi kebutuhan penerbangan khususnya masyarakat menengah ke bawah.
Tapi pertanyaannya, apakah tarif penerbangan murah ini berjalan seimbang dengan pelayanan serta keselamatan penumpang?
Kita akan bahas bersama Ziva Narendra, yaitu Presiden Direktur dari Aviatory Indonesia yang juga merupakan konsultan penerbangan.
Pak Ziva, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung. Kita akan membahas bagaimana suburnya bisnis LCC di Indonesia.
Dan juga dalam pusaran itu ada Lion Air salah satunya di dalamnya ya.
Tadi Presiden juga menjelaskan statementnya bahwa LCC tidak hanya di Indonesia, tapi LCC juga ada di semua negara.
Artinya di setiap negara di dunia itu ada tumbuh subur dan juga berkembang. Yang penting adalah manajemen keselamatan.
Lantas pertanyaannya, dengan adanya LCC ini, apakah sedikit banyak atau berpengaruh?
Atau berefek pada jaminan keselamatan penerbangan terkait dengan standar kualitas ini juga ikut murah juga nggak gitu, quote unquote? Ya.
Sebelumnya sih dari awal saya ingin mengucapkan ini kita turut berduka cita ya.
Dan simpati atas terjadi tragedi ini. Tentunya ini adalah sebuah pukulan keras buat kita di dunia penerbangan Indonesia.
Bukan hanya LCC tapi seluruh maskapai.
Nah, LCC ini kan kalau dipanjangkan istilahnya low cost carriers.
Persepsi awal ketika LCC ini.
Timbul di akhir tahun 1990-an.
Waktu itu diawali oleh siapa saja, Ryanair, AirAsia, EasyJet, kemudian dan lain-lainnya diikutkan oleh penerbangan seperti Lion Air.
Di domestik ada Batavia pada saat itu, sampai Air Asia Indonesia.
Persepsi LCC waktu itu adalah benar-benar purely low cost.
Jadi orang mengasosiasikan bahwa low cost ini artinya low quality.
Padahal low cost carrier itu adalah pengefisiensian.
Pengoptimalan dari segala aspek penerbangan agar lebih efisien secara biaya.
Namun aspek seperti pelayanan, keamanan, dan keselamatan penerbangan tetap dipertahankan.
Manajemen juga, artinya maintenance.
Yes, termasuk maintenance.
Karena khusus dalam penerbangan, karena kita mengoperasikan sebuah alat yang kompleks ya.
Yang semuanya itu sangat tergantung dari perawatan.
Inspeksi yang sudah terjadwalkan.
Ada sekian juta komponen dalam satu pesawat.
Yang semua ada usianya.
Jadi itu semua tidak bisa dikompromi.
Memang beda komponen, beda juga penjadwalannya.
Jadi ada yang bisa ditunda atau di backlog.
Tapi ada juga beberapa komponen yang harus segera diganti.
Tidak bisa ditunda.
Nah, itu kembali lagi ke praktek masing-masing perusahaan.
Oke, artinya walaupun murah, walaupun tadi menyandang nama low cost carrier.
Berbiaya jasa penerbangan berbiaya murah atau berbasis murah gitu.
Kalau untuk treatment ya, terutama treatment atau service kepada publik itu yang berbeda-beda tentunya. Ya.
Tapi standar dari service dalam arti orientasi terhadap keselamatan dan keamanan harus tetap sama.
Nah, yang disayangkan adalah terutama di awal saat kebangkitan.
Banyak juga pengusaha low cost carriers yang tidak menerapkan kualitas yang dipertahankan itu.
Jadi semuanya mengenai efisiensi, pemotongan biaya.
Sehingga orientasinya adalah, oh, kita bisa mengoperasikan maskapai secara murah.
Tapi saya rasa khususnya dalam 10-15 tahun terakhir kita semua sudah sadar bahwa LCC tetap harus mempertahankan standar keselamatan minimum.
Oke, logikanya kalau itu semua standar dan kualitasnya harus sama dengan si penerbangan yang lebih mahal.
Atau yang mahal.
Atau FEC lah ya kita bilang.
Gini, kan kalau kita naik yang mahal, kita kan pasti akan mendapatkan servis gitu.
Yang standar kualitasnya dengan harga.
Jadi ada harga, ada rasa, ada harga, ada rupa.
Tapi kalau kita naik yang murah gitu, tapi kita mengharapkan yang mahal, itu nggak nombok?
Artinya untuk menutupi misalnya biaya-biaya yang lain, biaya operasionalnya gimana?
Di semua itu yang menarik dari LCC adalah.
Lebih mendalam, lebih banyak.
Karena semua komponen cost itu akan dibedah.
Apa saja yang kira-kira memang dirampingkan supaya kebutuhan penumpang tetap terpenuhi, namun tidak menimbulkan biaya yang signifikan.
Contohnya, apakah kita membutuhkan VIP lounge?
Apakah kita membutuhkan bisnis atau first class?
Apakah kita perlu membuat tontonan selama penerbangan kalau penerbangannya singkat?
Tapi bukan berarti makanannya tuh benar-benar hanya ya Kacang gitu ya. air mineral.
Ya itu bisa juga kalau penerbangannya hanya singkat.
Tapi kalau itu diterapkan di semua penerbangan khususnya yang panjang, tentunya aspek pelayanannya menurun.
Kan otomatis jadinya pelanggan, konsumen juga akan menilai.
Ah, saya kalau bayar lebih dikit saya dapat FSA kayak gitu.
Jadi menurut saya itu menarik sih.
KLCC ini sebuah model yang menurut saya perlu ada untuk meningkatkan dan menggairahkan kompetisi.
Juga untuk kita bisa keluar dari zona nyaman maskapai pada tahun-tahun sebelumnya.
Ada variasi lah ya, kurang lebih ya.
Oke, itu tadi hal-hal yang akhirnya menjadi perbedaan atau pembeda antara LCC dan juga FSA.
Dan hal-hal itu akhirnya menjadi apa bagian lainnya juga dieliminasi dari LCC FSC ini?
Tanpa mengurangi aspek keselamatan dan standar operasional ya.
Itu beberapa komponen lain.
Contohnya adalah sesimpel seperti pesawat menginap.
Ya, ketika misalnya pesawat ini terbang ke satu tujuan.
Kan biasanya kalau kita penerbangan internasional atau jangka panjang atau penerbangan panjang, maaf.

Biasanya pesawat akan diinapkan semalam.
Namanya RON ya, remain overnight.
Itu biasanya krunya akan diinapkan di messing atau di hotel.
Nah, tentunya ini kan meskipun tidak signifikan tapi ada biaya tambahan.
Contohnya parking fee, overnight fee, kemudian akomodasi dan lain-lain.
Nah, jadi salah satu trik untuk mengakali itu adalah pesawatnya ada production hour yang lost nih.
Selama sekian jam nggak terbang.
Kenapa kita tidak gunakan itu untuk dia berproduksi, tapi krunya diganti?
Jadi kru yang sudah memang sudah melewati batas waktunya diistirahatkan, diganti dengan kru yang fresh.
Tapi pesawatnya tetap kerja, menghasilkan uang.
Itu salah satu trik.
Itu salah satunya.
Saya juga punya ada satu slide, mungkin bisa ditampilkan di plasma di belakang saya.
Apa yang menjadi pembeda untuk masyarakat juga mungkin lebih paham.
Pak Ziva juga bisa mengomentari.
Boleh saya minta buka di plasma?
Sebelum nanti kita lihat bagaimana Pak Ziva mengamati perkembangan suburnya bisnis LCC di Indonesia.
Kalau sekarang kan pemainnya ada lumayan ya.
Ada Lion Air, kemudian juga ada AirAsia Indonesia gitu.
Artinya kan sebenarnya ini bisnis yang promising kan.
Ini kan bisnis yang menjanjikan.
Kemudian kapan momen yang menjadi apa ya?
Kira-kira si LCC ini suburnya ini kapan sih gitu?
Kita kan tahu 10 tahun kita sempat di ban nih.
Waktu itu di Komisi Eropa kan.
Semua penerbangan Indonesia, nggak cuma Lion, Garuda Indonesia pun juga kena ban waktu itu kan.
Tapi 10 tahun dikasih waktu untuk pemulihan nama baik baru saja kan.
Kemudian tiba-tiba ada kejadian seperti ini.
Kapan sih subur bisnis LCC ini tumbuh subur?
Sebetulnya sih kalau dibilang subur atau mature-nya ya.
Itu sebetulnya dalam waktu 3 tahun.
kalau kita memang bisa
Kalau kita memang bisnis modelnya orientasi tetap pada pelayanan.
Kita kan di Indonesia ini khususnya setelah tahun 2007.
Ketika waktu itu masyarakat penerbangan dari kementerian, kemudian titah dari Pak Presiden pada saat itu juga adalah.
Kita mempunyai moto 3S 1C.
Ini adalah empat aspek yang harus dipenuhi dalam bisnis penerbangan.
Dan pelayanan penerbangan.
Sebetulnya kalau itu dipenuhi saja, saya kira dalam 3 atau 5 tahun mungkin profitable-nya belum ya.
Tapi bentuk model bisnisnya itu mestinya sudah mature. Oke.
Meskipun saya lihat mungkin di awal-awal banyak perjuangan ya, banyak rintangan.
Karena ya berbeda lingkungannya dengan maskapai full service.
Kan Air Asia, Virgin dulu juga begitu di awal-awal.
Cuman saya menilai sebetulnya sih kita.
Sekarang pemahaman terhadap LCC itu udah lebih bagus.
Ya, LCC udah bisa tumbuh sehat.
Karena seperti saya sampaikan tadi, di awal persepsinya LCC benar-benar low cost, ya kan.
Tapi quality tidak terjaga.
Sudah bagus, sudah kembali nama baiknya.
Kemudian apakah kita lihat dengan insiden ini juga akan kembali mengurangi tingkat kepercayaan dunia internasional terhadap Indonesia?
Kita akan bahas usai jeda berikut.
Kita akan kembali, tetaplah di Breaking News CNN Indonesia.
Anda kembali di Breaking News CNN Indonesia.
Pak Ziva, sebelum kita tadi Anda menjawab pertanyaan saya.
Bagaimana akhirnya setelah 10 tahun mendapatkan pemulihan nama baik.
Kemudian dipercaya oleh dunia internasional dengan kejadian ini, apakah akan berefek pada dicabutnya atau di-ban lagi maskapai penerbangan Indonesia mungkin di Eropa?
Saya akan ajak Anda dan juga Anda semua di rumah, kita akan melihat.
Oke, bagaimana ini dia perbedaan dari LCC dan juga full service airlines.
Yang pertama soal tiket, katanya tiket sebagian besar dijual melalui internet, kurang lebih 95%.
Kemudian oke, jarak juga kalau di FSA seperti agen perjalanan wisata ada biaya tambahan juga.
Kemudian utilisasi pesawat lebih tinggi, utilisasi pesawat lebih rendah kalau di FSA tidak dimaksimalkan.
Soal rute juga melayani rute-rute pendek dan menengah, kalau LCC penerbangan dari satu kota ke kota lain tanpa perpindahan pesawat.
Kemudian kalau FSA melayani rute penerbangan jarak jauh.
Kemudian juga LCC menggunakan.
Pesawat berbadan sedang, sementara FSA adalah pesawat berbadan lebar.
Jarak antara kursinya juga lebih rapat gitu kalau Anda yang terbiasa menaik LCC.
Beda dengan FSA, kayaknya agak lebih ada space-nya, lebih longgar.
Oke, tadi yang pertama kan soal ngomongin soal tiket.
Oke, ini dia.
Tiket kalau LCC sebagian besar dijual melalui internet 95%.
Sementara itu FSA di
Jual melalui pihak ketiga. Penumpang juga tadi Pak Ziva bilang ada ruangan eksklusif.
Sementara kalau LCC tidak.
Komentar Anda, Pak Ziva, itu datanya kami dapat dari cnnindonesia.com.
Ya, ini hanya sebagian memang dari berbagai perbedaan yang kita lihat secara kasat mata ya.
Namun apakah itu kemudian langsung berkorelasi dengan kualitas?
Kembali lagi, ini adalah sebuah industri yang sangat didorong oleh permintaan masyarakat.
Ada demand, ada supply.
Ada demand, ada supply.
Ada beberapa konsumen yang memang tidak membutuhkan fasilitas berlebihan.
Saya hanya ingin. Apalagi.
Kalau penerbangannya pendek ya.
Saya nggak masuk akal kalau saya ingin terbang dari poin A ke poin B dengan durasi penerbangan sejam.
Saya harus membayar misalnya 1,5 juta.
Di mana saya bisa mendapatkan itu dengan harga 900 ribu ya toh.
Tapi konsumen itu kan unik ya, beda-beda.
Makanya dengan adanya LCC ini pilihan semakin banyak.
Kompetisi semakin sehat.
Supply and demand juga makin bervariatif.
Jadi saya selalu memandang kompetisi itu selalu bagus.
Tinggal bagaimana mengoptimalkan dan menjaga supaya iklimnya tetap sehat.
Dan di situlah peranan pemerintah.
Anda melihat bisnis ini sehat tidak?
Saya lihat di sini lebih sehat dibandingkan waktu kita LCC mulai tumbuh ya.
Dalam arti sekarang kita.
Jadi semakin ke sini semakin baik.
Saya lihat semakin baik.
Makanya tadi kalau dari kembali ke pertanyaan Tiffany ya.
Apakah ini akan berdampak pada reputasi kita di dunia global?
Karena insiden dan kemudian accident ya, kecelakaan.
Kita tidak bisa mempredik.
Kita juga ya itu kita tidak harapkan, tapi kecenderungan terjadi pasti ada.
Itu bisa terjadi dengan siapa pun.
Siapa pun maskapainya kan.
Dan kendaraan transportasi darat pun juga kendaraan transportasi laut pun bisa.
Walaupun katanya pesawat adalah transportasi teraman.
Secara statistik penerbangan itu transportasi udara masih moda yang paling aman.
Kalau kita lihat dari persentase kemudian interval antara insidennya.
Meskipun sekali kejadian memang mungkin ya.
Namun yang saya ingin sampaikan adalah begini.
Yang akan dinilai oleh komunitas penerbangan global dan begitu juga oleh khalayak umum adalah.
Kita mengharapkan pasti zero accident.
Tapi ketika terjadi sebuah kecelakaan atau insiden.
Bagaimana memitigasi resikonya.
Bagaimana kita mengumpulkan semua bukti dan semua datanya.
Dan apa langkah korektif yang kita lakukan sehingga ada perbaikan.
Ada tidak langkah perbaikan korektif itu yang Anda lihat dari kita?
Kita bisa lihat dari Universal Safety Oversight Audit ICAO.
Dalam 10 tahun terakhir.
Bahkan dari sejak preliminary audit tahun 2016 awal.
Pak Ziva, tapi kita belajar dari mungkin rentetan.
Ada beberapa insiden kecelakaan pesawat Indonesia.
Saya ambil mungkin kita belajar dari AirAsia.
Dan juga LCC.
Dan juga kemarin adalah Lion Air.
Yang juga kebetulan adalah LCC.
Kemudian wajar kalau misalnya orang perhatiannya akan tertuju.
Oke pada bisnis LCC.
Dan akan dikaitkannya dengan keselamatan juga kan?
Itu saya anggap itu lumrah ya.
Karena kita sebagai orang awam kan pasti langsung melihat.
Wah, ini jangan-jangan LCC tidak seaman yang saya pikir gitu.
Itu saya anggap wajar sebagai khalayak umum.
Namun kembali saya tekankan.
Khususnya kepada publik saya menghimbau.
Agar coba kita berikan waktu.
Yang paling penting nomor satu di sini adalah.
What happened-nya dulu.
Apa yang menyebabkan kejadian dari insiden ke insiden.
Kalau kita hanya mencocokkan dari dua kejadian antara LCC dan LCC.
Kita tidak akan mendapatkan jawabannya.
Tapi kalau kita melihat apa penyebabnya.
Maka mungkin faktor yang sama bisa terjadi juga pada maskapai non LCC.
Jadi nomor satu adalah kita mengidentifikasi penyakitnya apa.
Dan dari situ saya kira menjadi.
Pemahaman juga bagi publik.
Bahwa oh ternyata bukan LCC-nya yang masalah.
Pengawasan juga berperan penting dong.
Tidak hanya untuk LCC.
Nah, pengawasan artinya dari pihak regulator.
Dalam hal ini pemerintah tentunya.
Pengawasan terhadap LCC dan juga FSA ini samakah?
Sama, semua harus sama.
Non diskriminatif ya.
Dan bukan hanya kalau kita bicara maskapai berjadwal.
Tapi kalau kita melihat maskapai tidak berjadwal.
Ada charter, kemudian ada penerbangan service.
Semua treatmentnya harus sama.
Nah.
Termasuk punishment juga?
Saya perkecil dengan Lion Air.
Ngomongin soal Lion Air tidak hanya soal kecelakaan.
Di situ ada banyak komplain.
Delay, kemudian salah angkut penumpang turun terminal.
Kemudian dekompresi cabin juga.
Kan banyak dan masih banyaklah hal-hal lain gitu.
Sanksi, Anda melihat itu sanksi yang sama?
Saya sih agak tidak favorit menggunakan kata sanksi.
Karena dalam penerbangan itu kita mengenal moto no blame.
Karena kita mesti kembali lagi ke 3S1C.
Aspek mana yang dilanggar?
Safety kah, security kah, services kah, compliance kah?
Ini tidak bisa kita gabungkan menjadi satu kesalahan.
Kalau misalnya katakan delay.
Maka yang kena di service.
Kalau misalnya dia katakan melebihi batas ketinggian yang diharuskan oleh ATC.
Maka compliance-nya yang kena.
Jadi nggak bisa kita samaratakan gitu ya semuanya.
Yang saya harapkan di sini adalah.
Saya melihat peranan dari pemerintah.
Khususnya Kementerian Perhubungan.
Direktorat Jenderal Perhubungan Udara.
Sudah lebih transparan.
Dan kemudian juga pendekatan ke maskapai sudah lebih bagus.
Tinggal dioptimalkan saja.
Balik lagi soal bagaimana industri LCC di Indonesia.
Kita lihat regulasinya sebenarnya seperti apa sih?
Kalau kita bandingkan dengan luar negeri.
Di luar negeri kan juga banyak ya.
LCC LCC yang tumbuh subur.
Ada misalnya Jetstar, Alaska Airlines, Virgin, kemudian.
Mereka juga diakui cukup perkembangannya cukup baik.
Subur juga gitu.
Tapi regulasinya sama nggak sih kalau di Indonesia dengan di luar negeri ini?
Ada satu regulasi poros yang menjadi referensi global.
Di Indonesia kita sebagai anggota dari PBB dan International Civil Aviation Organization yang berada di bawah PBB.
Kita mengikuti apa yang dinamakan dengan Civil Aviation Safety Regulation.
Ini yang lahir dari Konvensi Jenewa tahun 1945.
Di Amerika diadaptasikan menjadi namanya FAR, Federal Aviation Regulation.
Kemudian di Australia ada lagi lembaganya namanya CASA.
Kemudian di Kanada ada beda lagi.
Di kita namanya DGCA atau DKPPU.
Direktorat Kelaikan Udara.
Regulasi porosnya tetap sama, CISR.
Namun mengikuti, saya nggak mau sebut Ipoleksosbudhankam ya.
Tapi mengikuti budaya tiap negara, maka ada penyesuaian yang diturunkan sebagai amandemen.
Appendix dari CASR ini disesuaikan dengan yang berlaku di negara tersebut. Gitu.
Jadi ada variasinya.
Tapi tetap porosnya tetap sama.
Jadi kalau kita bicara LCC antara di Indonesia sama Irlandia, regulasinya sama.
Appendixnya mungkin berbeda.
Aneksnya yang berbeda.
Dengan kejadian kemarin jatuhnya Lion Air JT610, pertanyaannya apakah kita perlu mengevaluasi Lion Air dan juga mungkin bisnis LCC Indonesia?
Usai jeda berikut, Pak Ziva, kita akan kembali tetaplah di Breaking News CNN Indonesia.
Oke, jadi apakah kita perlu mengevaluasi Lion Air dan juga bisnis LCC Indonesia dengan apa yang terjadi kemarin dengan JT6?
Saya kira terlepas dari kejadian ini ya.
Kita tetap perlu terus mengevaluasi dan.
Mengembangkan industri ini.
Kita perlu terus bercermin.
Pasti ada aspek-aspek yang terus perlu diperbaiki.
Bukan hanya LCC, tapi juga maskapai full service.
Begitu juga dengan charter dan semua yang beraspek sipil maupun non sipil.
Dan tidak bisa hanya dari satu sudut saja kita melihat dari sisi maskapai.
Maskapai ini kan hanya satu komponen dari variable yang sangat kompleks.
Di situ ada infrastruktur, ada kebandaraan, ada navigasi.
kemudian ada perusahaan
Kemudian ada juga pendidikan dan lain-lain. Nah.
Kalau dalam sebuah proses bisnis kan ada input, proses, dan output.
Kita jangan hanya melihat outputnya.
Prosesnya bagaimana, inputnya bagaimana.
Nah, di sinilah yang saya harapkan peranan dari industri, sektor swasta, kemudian pemerintah juga.
Memikirkan sebuah rencana yang bisa berkesinambungan.
karena kalau kita lihat sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan krisis seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Industri penerbangan kita meskipun secara kuantitatif itu tumbuh sekali.
Tapi secara kualitatif kita banyak menerima tantangan.
Contohnya kekurangan SDM, kemudian ketimpangan pelaksanaan ketenaga kerjaan, kemudian masalah bandara, dan lain-lain.
Jadi harapan saya adalah kita bisa membuat sebuah rangkaian perencanaan yang sifatnya jangka panjang.
Lebih dari 20 bahkan 50 tahun.
Berbicara mengenai Lion Air di pusaran bisnis LCC yang ada di Indonesia.
Lion Air kan tercatat pemain besar kan di sini.
Tapi kalau misalnya kemarin statement dari Pak Wakil Presiden, Pak Jusuf Kalla, untuk sanksi Lion Air.
Kalau misalnya ditanya oleh wartawan juga.
Belum perlu tuh untuk izin pembukuan.
Karena kita harus melakukan investigasi, kita akan lihatlah investigasinya sejauh apa dan hasilnya apa nanti gitu.
Dan juga karena alasan lain masyarakat Indonesia ternyata masih membutuhkan Lion.
Karena mensuplai banyaknya rute di Indonesia dengan armada yang sekian banyak.
SDM juga banyak.
Rute penerbangannya juga banyak.
Anda melihat itu?
Saya melihat itu.
Dan memang kita tidak bisa pungkiri bahwa Lion Air itu memiliki sebuah strategi bisnis yang ya, ibaratnya seperti semut.
Jadi dia akan mencari jalan terus.
Kalau misalnya sudah ada zona nyaman menjadi LCC.
Lalu next stepnya apa?
Kita masuk ke pelosok-pelosok misalnya dengan ATR, dengan pengembangan ke Batik Air dan lain-lain.
Sudah masuk ke pelosok.
Charter dengan menggunakan pesawat yang ada.
Tapi dengan kerjasama dengan regional atau negara lain.
Seperti misalnya ke Cina dan lain-lain.
Jadi kita mesti akui bahwa keberadaan Lion Air ini menggairahkan.
Men-trigger dunia bisnis penerbangan sehingga tidak masuk ke zona nyaman.
Walaupun dengan apa yang terjadi selama ini.
Kecelakaan, delay, salah naikin penumpang, eh nurunin penumpang maksud saya.
Tapi yang bisa dilakukan adalah continuous improvement.
Kembali lagi dari empat aspek tadi mana yang dilanggar.
Tindakan disiplin tetap harus diterapkan.
Tapi kalau di hukum penerbangan internasional, setiap kali ada insiden atau bahkan apalagi sekali lagi.
Accident, ketentuan dari CISR adalah bahwa ada satu lembaga atau satu agensi.
Yang memimpin proses assessment, kemudian investigasi, sehingga laporan itu bisa dikumpulkan.
Diserahkan kepada publik.
Dengan satu format.
Nah, ini tetap akan harus dilakukan.
Tapi apakah dalam bersifat sebuah penalti atau hukuman?
Saya tidak mau mengecilkan, namun saya kira agak terlalu dini kalau kita mempunish.
Ya, kalau kita.
Walaupun dengan apa yang terjadi, nyawa, kita akan ngomongin nyawa.
Betul. Ini memang industri yang sangat kompleks, sangat beresiko. 180. 180.
Tapi kalau misalnya diingat.
Ini bukan.
Ini juga banyak kejadian di luar negeri bahkan.
Kalau kita ingat penerbangan TWA 800 itu lebih dari 400 penumpang.
Apa yang dilakukan?
Tentunya pasti ada tindakan disiplin, misalnya katakan ada preventif ya.
Misalnya saya baca tadi ada pencopotan direktur teknik.
Kemudian ada suspension terhadap teknik yang merilis pesawat ini.
Oke, kalau itu sifatnya untuk memitigasi.
Tapi itu kan dari maskapai kepada SDM ya kan?
Ini kalau misalnya dari pemerintah ke maskapainya?
Saya tetap berpegang teguh bahwa tindakan disiplin atau yang bersifatnya penalti atau hukuman.
Atau koreksi atau teguran.
Itu akan bisa dicapai hasilnya optimal setelah hasil investigasi tuntas.
Setelah kita bisa mengidentifikasi apa penyebab dari kecelakaan ini.
Kita harus tetap menjawab what-nya dulu sebelum who-nya.
Baik, terima kasih Pak Ziva Narendra, Presiden Direktur Aviator Indonesia.
Sudah bergabung di Breaking News Indonesia malam hari ini.